Tadi kan Uwa sibuk ngelayanin pembeli.
Mungkin tadi dia lewat, gua nggak memperhatikan.
Ini anaknya teh rewel aja, gak bisa dibujuk.
Yaudah kalau gitu saya cari dulu, Kang.
Taruh di ember, abis itu airnya kamu minum. Jangan, Ceng. Baper. Ceng, jangan.
Main dong ke rumahnya.
Ngobrol bertiga bareng Mas Suha.
Kita harus punya komputer nih.
Biar ilmu kita bertambah nih.
Biar wawasan kita bertambah.
Kamu lihat di luar sana.
Semua orang-orang pintar selalu punya komputer.
Kita teh harus mengikuti perkembangan zaman nih.
Saya mah gimana Kang Idan aja lah.
Kebiasaan terus ngegaruk kamu mah.
Apa tuh, Kang?
Coret aja namanya.
Nggak enak dilihat orang.
Belum nikah dua-duaan melulu.
Mak teh kenapa?
Kita ngobrol di luar aja, ya.
Gak enak kalau denger emak.
Ini A minumnya.
Dede udah bayar DP untuk catering?
Akhirnya emak teh mau ngebiayain.
Bapak teh juga mau ngadain pengajian nanti.
Setelah kita selesai akad nikah di KUA.
Bapak tetap nggak mau datang ke sini.
Emak teh gak mau datang ke Ciraos.
Berarti kita ngadain acaranya dua kali.
Ya gak apa-apa tuh, A.
Bapak teh udah ngerestuin kita.
Iya, dia cantik.
Tatang ke arah sana, Kang Asep.
Yaudah, makasih, Kang.
Lagi cari siapa?
Kelihatannya bingung sekali.
Kang Kusoy lihat dia nggak?
Saya tidak lihat.
Ke mana dia teh atuh ya?
Yaudah, makasih, Kang.
Wabarakatuh.
Tapi nggak tahu ya.
Tadi kan Uwa sibuk ngelayanin pembeli.
Mungkin tadi dia lewat.
Uang nggak memperhatikan.
Ini anaknya teh rewel aja.
Gak bisa dibujuk.
Tatangnya teh stres lagi, Kang.
Yaudah kalau gitu.
Saya cari dulu, Kang.
Aku udah bohong sama Mams.
Kemarin yang telepon aku itu.
Karena udah mau puasa.
Terus aku juga minta maaf sama Paps.
Aku gak mau bikin mama.
Aku juga gak mau bikin Mams sakit hati.
Kan Mams sendiri yang bilang sama aku.
Kalau Mams itu nggak suka.
Kalau Paps telepon aku.
Lebih baik sakit hati.
Karena kejujuran, Tut.
Kita hidup tidak selamanya.
Bisa menghindar dari sesuatu hal yang buruk.
Karena hidup itu.
Tidak hanya berisi kebaikan.
Tapi juga ada keburukan.
Bukan berarti kita lari dari keburukan.
Tatkala kita mendapatkan keburukan.
Kita tidak menjadi buruk karenanya.
Buat orang-orang yang lari dari kenyataan.
Kamu memang selalu salah.
bentar ya emak
Ada lagi makan.
Ayo atuh masuk.
Ajak ke sini makan.
Cuk, mata lagi makan. Ayo tuh kamu juga makan yuk, ikut bareng.
Gak usah deh.
Cucu udah makan.
Cucu teh nunggu di sini aja ya.
Bilangin emak, ada yang mau cucu tanyain.
Oh ya udah tuh.
Cucu duduk dulu ya.
Biar Dede panggilin emaknya.
Katanya cucu teh udah makan.
Dia nunggu di depan.
Kayaknya ada obrolan yang pengen dibicarain.
Ada apa, Cuk?
Kenapa emak bohong sama cucu?
Cerita tentang Barnas.
Yang emak ceritain teh beda sama ceritanya Pak Ustadz Kemet.
Kalau memang cerita emak bohong.
Apa untungnya buat kamu?
Kejujuran emak.

Apa untungnya kamu benci sama bapak kamu seumur hidup?
Ada manfaatnya bagi kamu.
Apa yang diceritakan orang Ciraos.
Tentang keburukan Barnas.
Emak yang tahu semua.
Semua yang tidak diketahui orang-orang.

Barnas itu sudah nikah lagi.
Sebelum dia menceraikan ibu kamu.
sebelum dia menceraikan ibu kamu